Jelang momen Tahun Baru, Pemprov DKI Jakarta akan menggelar operasi justisi.
Untuk menekan mobilisasi warga ibu kota yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Untuk itu Pemprov telah berkoordinasi dengan aparat penegak hukum dan keamanan.
Agar upaya pencegahan berjalan efektif.
Meski tidak akan menggelar perayaan pergantian tahun,
Pemprov DKI tetap memperbolehkan tempat-tempat wisata dan pusat keramaian beroperasi.
Dengan ketentuan pembatasan sosial berskala besar.
Dalam rangka mengantisipasi libur panjang.
Di antaranya kita membatasi kegiatan-kegiatan malam tahun baru di DKI Jakarta.
Tidak ada kegiatan perayaan malam tahun baru.
Kita minta semua warga Jakarta berada di rumah bersama keluarga.
Dan kita minta juga tidak keluar kota.
Kita juga sudah koordinasi dengan pemerintah daerah sekitar DKI Jakarta.
Dalam rangka mengantisipasi ini.
Kemudian juga tempat-tempat juga hiburan juga kita batasi.
Sebagaimana ketentuan PSBB, masa transisi dibatasi jumlah.
Termasuk perayaan Natal juga kami terima kasih kepada para pimpinan agama Kristen dan Katolik.
Yang terus berkoordinasi menyambut baik perayaan Natal di tahun 2020.
Dengan membatasi jumlah.